Penurunan tanah di wilayah pesisir Jawa Tengah menjadi perhatian serius.
Dari hasil monitoring tim geologi Kementerian ESDM selama kurun waktu 2 tahun,
Yakni sejak tahun 2016 sampai 2018.
Penurunan tanah di pesisir Jawa Tengah sudah mencapai 10 cm per tahun.
Daerah yang paling parah mengalami penurunan tanah adalah Pekalongan, Semarang, dan Demak.
Bahkan di beberapa titik lokasi telah dinyatakan sebagai zona merah yang terlarang. Penataan
untuk bangunan berkonstruksi berat seperti kantor pemerintah, hotel, ataupun apartemen. Selanjutnya adalah proses waktu yang cukup lama, tapi terjadi. Oke, kalau di Semarang karena itu tempatnya beda-beda, jadi tidak homogen seluruhnya sama. Seperti saya tadi sampaikan bahwa Semarang itu.
Itu di beberapa tempat tidak merata begitu ya.
Mungkin yang orang Semarang pasti wilayahnya sudah tahu mana-mana saja.
Nah, untuk itu dari mana kita tahu ya?
Kita karena sudah dari 2011 ya, 2011 kita melakukan pemantauan secara rutin.
Kita punya patok-patoknya sebagai bukti bahwa itu terjadi penurunan.
Titik lokasi yang dinyatakan zona merah penurunan tanah sebagian besar berdekatan.
Dengan bibir pantai.
Karena diperparah dengan rob dan abrasi yang diakibatkan dari proses reklamasi pantai utara.
Seperti halnya yang terjadi di Pantai Semarang.
Di mana reklamasi dilakukan tanpa batas luasan.
Damar Sinuko, Semarang.